Dua orang petugas Puskesmas Pamarican Kabupaten Ciamis.
Mendatangi RSUD Kota Banjar, Jawa Barat, Jumat petang.
Keduanya mengenakan alat pelindung diri lengkap.
Saat masuk ruang isolasi khusus corona.
Petugas tersebut menjemput pasien COVID-19 yang dinyatakan sembuh.
Usai jalani perawatan hampir satu bulan.
Hasil PCR terakhir, pasien 01 Kabupaten Ciamis ini.
Terkonfirmasi negatif COVID-19.
Pasien dijemput petugas dengan menggunakan kursi roda.
Tanpa didampingi keluarga.
Petugas juga tidak segan memapah pasien lansia.
Saat hendak menaiki mobil ambulans.
Kami dari pihak Puskesmas hari ini mendapat kabar dari Dinas Kabupaten Ciamis bahwa tes PCR-nya negatif, sehingga pihak rumah sakit mengizinkan untuk beliau pulang ke rumah karena dilihat dari
Kondisinya sudah membaik. Sembuhnya pasien positif COVID-19 asal Pamarican Ciamis ini.
Menambah optimisme di tengah pandemi virus corona.
Apalagi pasien sudah berusia lanjut sekitar 72 tahun.
Dengan penyakit penyerta stroke.
Di sini cukup memberikan efek yang membahagiakan.
Dan menyemangati kami lebih lagi, termasuk kepada masyarakat.
Sehingga memberikan kekuatan.
Tidak lagi terlalu ketakutan dalam menghadapinya.
Yang kedua, pasien yang sembuh ini.
Sebetulnya merupakan kelompok rentan.
Karena usianya yang sudah sepuh, sekitar 72 tahun.
Dengan penyakit komorbid yang cukup serius.
Yaitu stroke hemoragik dengan hipertensi.
Usai dijenguk anaknya dari wilayah yang masuk zona merah.
Meski sudah sembuh, pasien masih harus melakukan isolasi mandiri.
Selama 14 hari ke depan.
Deden Rahadian, Banjar, Jawa Barat.